Kita ke informasi pertama, Majelis Hakim sidang kasus pembunuhan berencana Yosua Hutabarat pada Rabu siang.
Berencana mendatangi rumah dinas mantan Kadiv Propam Polri, Ferdy Sambo.
Hal ini dilakukan dalam rangka pemeriksaan setempat atau PS guna melengkapi fakta-fakta di persidangan.
Suasana di rumah dinas mantan Kadiv Propam Polri Ferdy Sambo.
Yang berlokasi di Komplek Polri Duren 3 Jakarta Selatan.
Jelang pemeriksaan setempat Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada Rabu siang.
Akses masuk ke dalam rumah yang menjadi tempat kejadian perkara pun
Tempat terjadinya pembunuhan Yosua Hutabarat ini dari luar gerbang.
Terlihat masih disegel oleh stiker di Tipidum Bareskrim Polri.
Pemeriksaan setempat oleh majelis hakim merupakan permintaan dari penasihat hukum Ferdy Sambo.
Dan istrinya Putri Candrawati yang menjadi terdakwa dalam kasus pembunuhan.

Hari Selasa kemarin.
Dalam persidangan, majelis hakim menyampaikan akan menjadwalkan pemeriksaan setempat.
Sekitar pukul 2 siang waktu Indonesia Barat.
Usai sidang, Ricky Rizal yang juga menjadi terdakwa pembunuhan berencana Yosua Hutabarat.
Pada 8 Juli 2000.